Kita, Bang. Ah, untung lo di situ. Deket gue bedakin lo. Wah, yang ini Tin rupanya.
Yang pengen gue jadiin sate. Ini anak lo nih. Oh bukan, ini umpan ikan kita.
Orang ceking kayak kelingking belagu lu. Kalau mau jadi babi ngepet.
Kenapa belum keluar-keluar juga?
Loh, kok udahan sih, Bah, makannya?
Simpan buat nanti.
Siang Umi ya, kita harus belajar menghemat. Nah, ini hot.
Siang. Hah? Hah? Segini? Iya, segitu. Itu kemampuan Abah. Umi jangan memaksakan kemampuan Abah ya. Ini Abah.
Bukan Abah yang dulu. Umi harus ukur dengan kemampuan kita. Umi jangan memaksakan.
Kehendak Umi dong. Terserah Umi mau beli bakso, abang nanti makan ini siang. Tidak.
Nah, Umi, Abang mau pergi nyari fulus ya.
Ente hati-hati di rumah.

Aku
Doa zikir semua.
Lengkap. Ayo Bapak.
Anda mau nawarin untuk belajar sholat untuk anak ente nih.
Biar anak ente rajin sholat.
Inti kan dapat pahala sebagai orang tua.
Bukan begitu, Bang Toyib?
Buat aneh sendiri kok.
Oh, buat ente.
Nah, buat ente ini pas nih.
Zikir dan doa serta ngewirid.
Kalau ente banyak doa, banyak zikir.
Ente awet muda.
Jenggot ente yang uban langsung jadi hitam.
Si Iwan boleh juga.
Cuman homsa alif, ada 5.000.
Dapat bonus lagi satu tasbih.
Halas, ente setuju.
Tasbihnya anda lupa.
Tasbih ketinggalan di rumah.
Gak usah pakai iming bulu segala kalau nggak ada.
Kalau janji kosong kan nggak bagus begitu.
Ana janji, ini benar-benar.
Anda tidak main-main sekarang.
Ente pegang kitab, ente jangan main.
Alhamdulillah, tuh orang udah sadar.
Ini buat Tuan Abud.
Biar ane yang bersihin nanti.
Iya. Kamu juga.
Jadi ini perbuatan ente di rumah selama abah buta-buta cari duit. Ente selingkuh dalam rumah, ha? Bah.
Sekarang begini saja.
Ana sudah ketangkep basah.
Anda perlu bertanggung jawab.
Sekarang ente share ente punya.
Ente sangkut pautkan hutang dengan harim ana.
Abah tidak bisa memaafkan pengkhianatan Umi terhadap Abah.
Sampai akhir hayat Abah pun.
Ana mau tanya sama ente.
Hah? Ente cuma niat mau hancurkan rumah tangga ana.
Apa ente betul-betul mau aku?
Ana memang sudah niatin semua itu jalan.
Serigala berbulu domba ente. Hah?
Banyak fulus.
Ente mau halalkan segala cara.
Hari minta sudah tiga.
Ente puas sekarang ya?
Ente hancurkan rumah tangga ana.
Sekarang ente mau ambil harim ana lagi.
Mulai detik ini, saat ini.
Abah sangat tega sama Umi.
Ya udah, Bah.
Kalau memang itu keputusan.
Abah, Umi pasrah.
Abud, besok ente bawa surat.
Tangannya berarti anu sudah lunas.
Dan ana tidak ada urusan lagi sama ente.
Berikutnya kita ke penghulu.
Kita selesaikan.
Beres jalan, beres.
Ente sudah ucapin talak tiga sama ente punya harim.
Berarti ente sudah cerai sama Aziza.
Dan Ana boleh bawa Aziza sekarang juga.
Babe.
Anda tidak melihat lagi si pengkhianat ini.
Ya Allah, ya Allah.
Kenapa nasib Abah begini?
Ini mungkin karena dosa abah terlalu banyak, ya Allah.
Tawa lu persis kayak kuntilanak.
Baru tahu ya, Bos.
Hei, bocah kecil.
Ngapain kau main-main di situ?
Lo nggak tahu ya? Ini tempatnya Raja Babi.
Ntar kesabet lo baru tahu rasa.
Belum tahu ya, ini Raja Babi kecil.
Udah tua bang.
Muka lu udah bau tanah kubur.
Ngapain lu mau jadi babi ngepet lagi? Hah?
Lu belum tahu ya?
Ini pakarnya babi ngepet.
Ini yang pakar begini.
Dari zaman kapan lu jadi babi ngepet, ha?
Itu babi ingusan dulu tuh yang suka duluin kita tuh.
Ini dia, Tin. Orang tua peot yang lo ceritain waktu itu ya?
Ini dia.
Tukang remote yang modelnya model gila.
Celananya di sini nih kayak kantong permen.
Di sini juga ya? Iya.
Mantu dia tuh.
Babi kecil yang mau ngepet di rumah kita, Bang.
Ah, untung lo di situ.
Yang ini, Tin, rupanya yang pengen gue jadiin sate.
Oh bukan, ini umpan ikan kita.
Wah, ada reuni babi ngepet.
Ngapain lo pada ngumpul di sini?
Eh, orang ceking kayak kelingking belagu lu.
Kalau mau jadi babi ngepet.
Bilang aja mau jadi babi ngepet.
Eh, sama-sama.
Lagian badan kurus kayak begini.
Ntar datang angin, ketiup layang-layang dia.
Eh, orang tua, jalan.
Banyak bacot lu.
Gua emut tinggal rambut ntar.
Lu mau tau siapa gue?
Ada apa kalian datang ke tempatku?
Cebol, jangan main-main di singa.
Kacau nih. Aduh, kacau.
Kalian tidak menjawab pertanyaanku.
Mau apa kalian ke sini?
Ngapain?
Titin mau minta ilmu ngepet lagi, Guru.
Ah, apa? Guru.
Aku bukan gurumu.
Titin udah ngasih tumbal sama Raja.
Iya betul, yang gembel itu.
Tumbal tidak enak, darahnya pahit.
Perutku tidak masuk darah gembel.
Ilmu babi ngepet saya sudah hambar.
Kemarin saya operasi gagal total.
Sampai pantat si cebol lecet.
pantas pantas saya ambil yang raja babi
Ambeien, Raja Babi.